Jokowi sempat memuji juga ya Pak ya terkait dengan bagaimana Bapak menangani mafia tanah. Ntar ke depannya mungkin ada rencana-rencana dalam waktu dekat tadi selain ke Bali, ke mana atau?

Tunggu saja, kita terus berproses, kita punya puluhan target operasi.
Ya, saya tidak mungkin bongkar satu persatu sebelum, ya, karena itu perlu pendadakan juga.
Perlu surprise juga, tetapi saya meyakinkan bahwa komitmen kami serius sekali.
Untuk bisa gebuk mafia tanah ini karena inilah yang diharapkan oleh masyarakat.
Masyarakat itu ya yang saya temui sering kali tak berdaya.
Jangankan masyarakat kecil yang penghasilannya rendah begitu.
Masyarakat yang kita anggap punya penghasilan tinggi, status sosial dan ekonomi juga di atas.
Tapi sering kali tidak berdaya, menjadi korban mafia tanah.
Ini merusak keadilan, ya, apalagi rakyat kecil.
Jadi negara memastikan, pemerintah memastikan.
Kementerian ATR dan BPN memastikan akan berpihak pada mereka yang diperlakukan tidak adil.
Bagi mereka yang melawan hukum, ya kita harus hadapi dengan tegas.
Saya menyatakan ini berlaku eksternal dan internal.
Mengapa? Karena kita juga tidak boleh keras keluar.
Di dalamnya ternyata masih banyak masalah yang tidak selesaikan.
Kita ingin bersihkan ke dalam, tapi juga keluar kita bertindak dengan tegas.
Ini penting, saya selalu meyakini.
Organisasi itu tidak hanya serba terikat dengan secara hubungan profesional saja.
Tapi juga hubungan personal, emosional, dan terbangun dengan kegiatan-kegiatan semacam ini.
Kalau hanya berhadapan dengan tugas-tugas yang memang menjadi tugas dan tanggung jawab kami begitu ya.
Maka kita sifatnya sangat normatif, tetapi dengan begini kita saling mengenal.
Lebih baik chemistry-nya satu sama lain, sehingga pada saatnya kembali bekerja di kantor.
Kembali melaksanakan tugas, kita lebih kompak lagi.
Cukup ya? Gimana kondisi di internal Demokrat? Oh.
Belum, belum, belum. Belum, belum.